Aku takut kalau aku sakitin hati mama. Enggak. Enggak. Enggak. Udah. Enggak salah.
Baru keluar dari rumah sakit juga.
Ya udah, gak usah nangis.
Mama kenapa, Ma?
Biarin mama sendiri dulu ya.
Mending kamu balik ke ruang makan.
Ya Allah, Mama kenapa sih?
Dan sepertinya Mas Al kenapa nutupin dari aku.
Mama kenapa sih?
Udah.
Oma gak marah.
Apalagi marah sama Rena.
Sekarang kita makan.
Rena mau makan pakai apa?
Nih cus.
Ambilin ya pakai sop.
Pakai perkedel mau?
Jangan, nggak boleh nangis dong.
Anak pinter mah gak boleh nangis.
Kita makannya sambil lihat merpati yuk.
Iya, tapi nggak boleh nangis lagi ya, anak pinter ya.
Yuk kita ke belakang yuk.
Ki, gue tinggal dulu ya, Ki ya.
Mau suapin Rena dulu nih.
Pelan-pelan bisa ndak?
Ibu kenapa ya?
Tiba-tiba kayak gitu, perasaan tadi lagi happy-happy aja udah mau makan.
Raina sama Mbak Mirna dibawa ke halaman belakang.
Dari tadi soalnya Rena nangis.
Ke belakang dulu ya.
Ada apa sih sebenarnya?
Perasaanku gak enak.
Mama gak bermaksud.
Melakukan itu tadi.
Yang Andin buat.
Dan Mama jadi inget.
Mama jadi teringat lagi sama Sofia.
Mama gak bermaksud.
Iya, Andin juga ngerti kok.
Gak apa-apa ya.
Udah gak usah dipikirin itu ya. Ya.
Sekarang om istirahat aja dulu ya.
Sampein ke Andin ya.
Sampein ke Andin.
Nanti aku sampein ke Andin ya.
Nah, sekarang obatnya diminum dulu ya.
Istirahat dulu ya.
gak usah terlalu dipikirin
Ya, aku samperin Andin dulu ya.
Jadi begitu, Bu Agnes.
Seperti yang tadi saya bilang di telepon.
Saya ingin bikin pesta buat.
Ulang tahun putri saya, Rena.
Tanggal berapa ulang tahunnya putrinya, Pak?
Pesta ulang tahunnya saya ingin dibikin tanggal 28.
Saya ingin temanya.
Lebih ke Hawaii.
Di situ banyak balon-balon.
Jadi ada rok yang lucu.
Terus ada rumbai-rumbainya.
Kemudian diusahakan konsepnya dibikin semenarik mungkin.
Apa bisa di arrange seperti itu?
Cuman waktunya ini mepet banget persiapannya.
Kalau tetap mau, bisa kita persiapkan Pak Nino.
Tapi biayanya bisa di charge dua kali lipat untuk semuanya.
Kalau soal biaya nggak usah.

Yang penting saya mau acaranya sukses.
Dan konsepnya benar-benar matang.
Baik, kalau begitu Pak Nino, nanti tim saya akan kirim email ke Pak Nino.
Penawaran sekaligus detail acaranya seperti apa.
Terima kasih, Pak Nino.
Demi Rena, aku rela berikan semua yang aku miliki.
Karena Rena adalah putriku.
Udah.
Dulu ya.
aku salah ya
Sama mama ya.
Aku udah bikin mama aku mat lagi soalnya. Aku minta maaf loh.
Enggak. Kamu gak salah.
Udah. Gak apa-apa.
Kamu gak salah.
Tapi aku takut loh, Mas.
Aku takut kalau aku sakitin hati mama.
Enggak. Enggak. Enggak.
Gak salah, kamu gak salah.
Mama tuh cuma lagi bingung.
Baru keluar dari rumah sakit juga.
Ya udah, gak usah.
Engkau jauh di.